Pengetatan wisata di jalur puncak terus digencarkan.
Pada Minggu siang, puluhan villa di Desa Tugu Utara Cisarua, Bogor, Jawa Barat disegel paksa Satpol PP.
Lantaran melanggar aturan protokol kesehatan pada masa PSBB proporsional.
Sedikitnya lebih dari 20 titik villa disegel paksa petugas polisi Pamong Praja karena disewakan pada masa PSBB proporsional.
Sesuai aturan dalam Peraturan Bupati Nomor 60 tentang PSBB, Pemkab Bogor melarang operasional villa di area puncak.
Guna menekan potensi penyebaran COVID-19 di sektor wisata.
Tidak hanya itu, rombongan penyewa di salah satu villa di kawasan Cisarua Bogor langsung dibubarkan dan diminta pulang ke Jakarta.
Para pemilik villa akan dikenai sanksi tipiring atau tindak pidana ringan.
Serta sanksi denda pelanggaran PSBB proporsional Kabupaten Bogor.
Sementara seluruh villa di kawasan Puncak akan disegel merata selama PSBB proporsional diberlakukan oleh Pemda Kabupaten Bogor.